Partai politik yang akan berkoalisi dalam poros petahana maupun poros penantang di Pilpres 2019.
Masih mempunyai waktu dalam menentukan calon wakil presiden.
Kedua poros masih saling menunggu sebelum menentukan strategi pemenangan.
Enam partai politik telah sepakat mengusung Jokowi di Pilpres 2019.
Sementara partai yang tersisa sejauh ini masih sibuk menjalin komunikasi.
Sekaligus mengatur formasi kandidat penantang Jokowi.
Demokrat, PAN, Gerindra, dan PKS masih melancarkan lobby politik jelang Pilpres 2019.
Malam ini Jokowi mengumpulkan 6 sekjen parpol koalisi di Istana Bogor.
Menurut Ketua Umum Golkar Erlangga Hartarto,
Pertemuan nanti malam merupakan tindak lanjut dari pertemuan Jokowi sebelumnya.
Dengan para ketua umum partai-partai koalisi.
Erlangga juga mengaku pertemuan tersebut untuk menyamakan strategi koalisi.
Seperti pembentukan tim sukses.
ini ada pertemuan sekjen parpol
Mungkin tindak lanjut dari pertemuan yang
Apa juga pembentukan tim khusus?
Ya, nanti salah satu teknis dibahas. Tapi sudah ada tim nggak sih Pak? Nanti akan dibahas.
Artinya dengan pembentukan ini berarti sudah tidak bisa.
Supaya.
nanti dianggap beberapa kali sudah

Ini kan punya.
ini kan ada pertemuan dan itu ingin tindak lanjut
sekjen parpol itu enggak ada
nanti lihat aja siapa yang dibutuhkan
Tindak lanjut. Sekjen PAN dia nggak, Pak?
Nanti lihat aja siapa.
Sementara itu, Partai Gerindra mengisyaratkan bangunan koalisi dengan Partai Demokrat, PAN, dan PKS hampir final.
Keempat partai akan duduk bersama untuk memutuskan posisi calon wakil presiden Prabowo Subianto.
Saya kira kalau disebut bangunan itu tinggal masang, ya tinggal atap-atap.
Saya juga nanti sore akan bertemu dengan tim yang ditunjuk oleh Pak SBY dengan Demokrat.
Pengikatan koalisi saya kira dalam waktu dekat ini mungkin ada dua kemungkinan.
Apakah kita duduk bersama-sama empat-empatnya duduk untuk mengikatkan diri, ataukah satu-satu untuk diikat-ikat?
Dan setelah Pak SBY mengatakan bahwa saya ini veteran, pengalaman dan jejak rekod.
Itu bisa kita manfaatkan untuk atau berguna bagi kemenangan Pilpres yang akan datang.
Mengenai calon wakil presiden, Gerindra yakin PKS bersedia menurunkan penawaran dan berdiskusi dengan Demokrat dan PAN untuk menentukan pendamping Prabowo.
Dengan bergabungnya Demokrat, Gerindra kian percaya diri ketokohan SBY dapat menambah kekuatan koalisi pendukung.

kita akan mencari penampilan dari pks dan pan

kita akan mencari penampilan dari pks dan pan
kita akan mencari penampilan dari pks dan pan
Untuk membahas bagaimana gambaran struktur dua poros yang bersaing di Pilpres 2024.
Saya sudah ditemani oleh Riko Marbun, Direktur Eksekutif Median.
Bang Riko, dan bergabung dari luar Martin Manurung, Ketua DPP Nasdem.
Selamat malam, Bang Martin.
Ini di mana nih? Bukan di Bogor ya?
Saya masih di DPP.
Malam ini Jokowi mengumpulkan sekjen parpol koalisi.
kira kira apa yang dibahas dalam ini
Kira-kira apa yang dibahas?
Dalam pertemuan tersebut, Bang Martin?
Ya, saya kira kan kalau dalam pertemuan di katakanlah koalisi pendukung pemerintah.
Pertemuannya berlangsung secara santai ya.
Kita bisa lihat tadi ada cuplikan gambar dari CNN Indonesia.
Bahkan berkaus gitu, biasa-biasa saja.
Jadi memang tidak terlalu tegang saya pikir kalau di koalisi pendukung pemerintah.
Karena sudah malah mendiskusikan agenda-agenda berikutnya yang terkait dengan pemenangan Pak Jokowi.
Jadi bukan lagi persoalan siapa, koalisinya bagaimana, siapa menjadi apa.
Bukan itu lagi persoalan di koalisi pendukung pemerintah.
Kenapa pertemuan ini kemudian diadakan di luar Istana Bogor?
Karena informasi pertama kan sebetulnya akan diadakan di Istana Bogor nih, Bang Martin.
Ya, mungkin persoalan teknis saja.
persoalan teknis saja ya

Dan segala macam. Dan tadi sekjen-sekjen juga saya rasa seperti Sekjen Nasdem.
Kakak Johnny Plate itu masih harus kami sandera di kantor karena banyak dokumen yang harus ditandatangani.
Tapi kemudian dari istana sudah menelepon ya beliau harus berangkat.
Oke, kalau kemudian pertemuannya tidak berlangsung tegang.
Jadi yang dibahas ini semata-mata masalah teknis.
Begitu ya, teknis nanti pendaftaran capres cawapres.
Jadi sudah tidak ada tarik ulur siapa yang akan kemudian menjadi cawapres.
Saya rasa masing masing partai sudah memberikan usulan usulan.
Apa yang terbaik dan segala macam.
Dan kemudian pada pertemuan antara ketua umum sudah disepakati bahwa seluruh partai politik pendukung pemerintah.
Menyerahkan sepenuhnya kepada Presiden Jokowi untuk bisa mengambil keputusan yang terbaik.
Poinnya di situ.
Jadi tidak terlalu banyak tarik ulur dan tawar menawar saya pikir ya.
Oke, apakah kemudian gerakan politik yang dilakukan oleh kubu Prabowo
Subianto ini juga menjadi pembahasan malam ini?
Ya pastinya ya kan kita juga melihat bagaimana komposisi dari pesaing ya, kompetitor.
Tapi saya pikir intinya bukan lagi terlalu berkutat di situ.
Dan kita juga memahami bahwa partai partai politik di luar koalisi pendukung pemerintah.
Perlu mencari kesepahaman.
Namun kita tidak mau katakanlah terjebak.
Di topik yang itu-itu aja gitu.
Kita mau coba melihat bagaimana agenda pemenangan ke depan.
Karena juga dari berbagai perkembangan kita lihat kelebihan dan kekurangan masing-masing dari partai politik dan juga pendukung.
Topik yang itu-itu aja maksudnya apa tuh Bang Martin?
Ya kan itu-itu aja, siapa cawapres lagi, siapa cawapres lagi.
Saya pikir kan nggak maju-maju kalau kita ngomongnya di situ lagi.
Jadi kita.
Kita memberikan keleluasan pada presiden.
Jadi untuk urusan cawapres ini domainnya adalah Presiden Joko Widodo begitu ya?
Partai politik hanya memberikan, partai politik koalisi hanya memberikan masukan begitu.
Oke, Bang Martin, kita ada Bang Riko di sini.
Bang Riko mungkin melihat gerakan politik begitu ya.
Kalau beberapa hari belakangan kita lihat gerakan partai politik koalisi kubu Prabowo yang begitu cepat begitu ya.
Dan juga ada juga nih gerakan.
Dari koalisi Presiden Joko Widodo. Anda melihatnya seperti apa?
Jadi begini, kalau kita melihat di lautan itu, kesannya tenang di atas, tetapi arusnya sangat kuat di bawah. Ya.
Nah, ini yang mana nih? Ini koalisi yang mana nih?
Saya ingin menanggapi apa namanya dari Pak Martin tadi ya.
Pak Martin tadi. Jadi memang pesan politik yang ingin ditampilkan oleh kubu Jokowi ini sudah tepat.
Artinya mereka ini harus mengesankan bahwa.
Soliditas koalisi partai pendukung itu tetap solid, terkesan tidak ada apa-apanya, terkesan tidak ada rebut-rebutan posisi cawapres.
Padahal sebenarnya kalau kita menyaksikan di statement statement dari beberapa ketum akhir akhir ini, ketum partai pendukung Pak Jokowi.
Itu sebenarnya nuansa tarik menarik kepentingan itu.
Itu tetap ada begitu ya.
Cuman mungkin bedanya dengan kubu Pak Prabowo ini, kalau mesin ini mereka sudah start duluan ya.
Artinya sudah panas selama duluan begitu.
Sementara kubu Pak Prabowo ini baru baru saja mereka mulai.
Kenapa itu terjadi?
Sebenarnya itu merupakan sebuah keniscayaan dari sistem pemilu dan pileg dan pilpres yang berjalan secara berbarengan. Dan.
Sebuah kenyataan politik sampai bahwa sampai akhir ini, sampai saat ini, hanya dua partai politik sebenarnya yang diuntungkan secara elektoral.
Oleh semua heboh kehebohan capres cawapres ini, yaitu PDIP dan Gerindra.
Jadi di kubu pendukung Pak Jokowi itu sebenarnya PDIP itu mendapatkan keuntungan elektoral secara penuh.
Anda punya surveinya ya?
Kita akan tampilkan sama-sama datanya seperti apa.
Mendukung statement Anda.
Jadi ini kurang lebih 1, 2, 3, 4, 5, 6 partai terbesar di atas.
Kalau kita bisa melihat ini berarti kan ini yang saya katakan apa namanya efek leader of the pack mentality.
Jadi kalau kita melihat tayangan film dokumenter begitu ya.
Kalau Anda misalnya saksikan itu ada apa namanya kuda misalnya atau apalah itu diintai oleh sekelompok pemangsa begitu ya.
Grafis partai politik ya.
Mungkin bukan yang ini.
Perolehan partai politik.
Trennya begitu yang paling atas adalah PDI Perjuangan.
Kemudian yang kedua Gerindra yang nah ini dia.
Ini terlihat trennya ya.
Ya, jadi terlihat.
kalau kemudian dibandingkan dua ribu empat belas
Dari 2014 itu ada lonjakan yang luar biasa.
Jadi yang mengambil keuntungan penuh begitu ya, semakin misalnya Jokowi didorong oleh kelompok partai politik.
Maka karena kuatnya asosiasi Jokowi terhadap PDIP, maka suara PDIP akan semakin berkibar.
Oke, Bang Martin.
Juga dengan Gerindra. Oke.
oh silahkan silahkan
Bang Martin mungkin tidak bisa melihat, mungkin saya bacakan saja untuk Nasdem ya khususnya.
Lihat, saya udah lihat.
Sudah lihat, siap.
Oke, silakan ditanggapi.
Pertama, survei ini kan terkait dengan elektabilitas kita untuk kedua pemilu 2019.
Tapi itu juga kan belum mengukur potensi perolehan kursi kita.

Karena kalau kita melihat dan dalam sistem demokrasi kita di mana pemilihan itu bersifat kombinasi antara partai dan juga individu caleg.
Tentu kita menyaksikan setiap pemilu itu ada diskrepansi antara elektabilitas dalam survei dan kursi yang diperoleh.
Kedua, juga saya nggak melihat apa relevansi survei ini terhadap pembentukan koalisi kita.
Karena koalisi kan berdasarkan.
Pemilu yang lalu.
Nah, jadi kalau saya melihat kita mungkin lebih menarik untuk melihat bagaimana pembentukan atau tarik menarik ya komposisi kekuasaan di kubu sebelah.
Karena memang di situ yang masih sangat cair gitu.
Kalau di kubunya Pak Jokowi kan sebenarnya sudah relatif stabil ya dan bisa dilihat bagaimana progres ke depan gitu.
Dan opsi opsinya saya pikir juga tidak terlalu banyak lagi.
Karena memang sudah didiskusikan sedemikian lama, dengan waktu yang cukup lama antara ketua umum, bahkan sekarang sudah di level sekjen gitu.
Yang kumpul dengan presiden ini kan sudah di level sekjen.
Artinya bukan lagi keputusan keputusan mendasar yang harus diambil di koalisi.
Artinya tidak benar begitu ya, ada arus yang sangat kuat tarik menarik di dalam kalau seperti tadi disampaikan Bang Riko di sini kelihatannya tenang.
Tapi sebetulnya di dalam ada tarik menarik arus yang sangat kuat begitu.
Enggak juga tarik apa yang mau ditarik.
Kita sudah menyerahkan pada presiden kok.
Itu kan udah didorong, bukan ditarik lagi, Mbak.
Jadi semua aman-aman saja begitu ya?
Saya rasa sampai saat ini ya aman-aman saja dan bahkan ya jelas lah kalau sudah bertemu levelnya itu sekjen bertemu kan berarti bukan lagi keputusan-keputusan mendasar.
Karena keputusan-keputusan mendasar kan sudah diambil saat pertemuan.
Seberapa besar sebetulnya porsi masing-masing partai politik ini memberi masukan kepada Pak Jokowi?
Soal masalah strategi pemenangan.
Kemudian juga dari pengamatan saya misalnya kepada Partai Nasdem sendiri.
Beliau juga sangat open.
Tidak melihat bahwa ada, ya betul bahwa ada leader of the coalition yaitu PDIP karena merupakan partai yang terbesar.
Tapi juga beliau tidak menganggap bahwa kemudian partai lain tukang mengikut gitu ya.
Karena saya lihat di setiap acara acara Partai Nasdem sendiri beliau menyempatkan diri hadir.
Dan terakhir pada saat pembukaan angkatan kedua dari Akademi Bela Negara, Pak Jokowi juga hadir.
2 tahun berturut turut loh membuka Akademi Bela Negara angkatan pendidikannya.
Jadi saya pikir suasana yang dibangun oleh Pak Jokowi di koalisi pendukung pemerintah sangat baik.
Kemarin juga diundang ketua-ketua partai yang tidak duduk di parlemen misalnya kan.
Jadi tidak ada kelas 1, kelas 2 begitu, biasa-biasa aja.
Semuanya kompak dan solid.
Dan dipahami begitu ya bahwa memang PDIP sebagai leader of the coalition akan mendapatkan keuntungan lebih misalnya dari elektoral kalau kemudian.
keuntungan lebih ya
Artinya jelas dong bahwa sebagai partai memperoleh kursi terbanyak.
Kan tentu juga memiliki pendapat pendapat yang kita juga harus dengar juga.
Jadi bukan satu partai overshadow partai yang lain gitu loh, Mbak.
Bang Martin, kita akan lanjutkan setelah jeda.
Kita akan bedah lagi ini masalah survei yang dilakukan Bang Riko ini terkait elektabilitas dari Jokowi dan juga Prabowo.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Ya, terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih bahas kekuatan dari dua poros, poros Jokowi dan juga poros Prabowo.
Sudah bergabung dalam diskusi kita malam ini.
Bang Angga Wira, juru bicara DPP Gerindra.
Ini nampaknya terlambat apa gara-gara tadi ada maju mundur nih soal pertemuan antara Gerindra, PKS, dan PAN.
Ya, rubah-rubah tempat aja biar semuanya bisa hadir.
Kenapa sih malam ini pertemuan agak berbeda dengan pertemuan-pertemuan sebelumnya?
Karena pertemuan sebelumnya kan sangat dibuka aksesnya ke publik.
Sebenarnya kan kalau sekarang memang kan sudah ada beberapa partai yang join kan.
Kalau kemarin kan baru dua partai, dua partai, dua partai dan beberapa hasil pertemuan itu dibawa kepada pertemuan yang lebih luas lagi.
Sebenarnya seperti itu aja sih.
Oke, malam ini fokusnya akan membahas apa?
Tentunya sebenarnya sih kita bukan hanya soal cawapres juga.
Kan, tapi juga bagaimana soal konsepsi.
Karena kan kita challenge ke depan ini kan soal ekonomi ya.
Yang memang sekarang kondisinya memang sangat sangat memprihatinkan.
Tentunya hal ini akan kita harus ada gagasan besar yang kita tawarkan ke masyarakat.
Oke, tapi kan sebetulnya yang diharapkan kalau memang sudah ada pertemuan-pertemuan sebelumnya antara dua parpol gitu.
Yang kemudian diharapkan proses selanjutnya adalah pertemuan antara seluruh partai koalisi pendukung.
Tapi malam ini lagi-lagi masih parsial begitu.
ya memang belum belum
Sebetulnya yang menyebabkan ini masih belum.
Empat parpol ini bertemu bersama untuk membahas kira-kira ke depannya seperti apa.
Kalau kemudian kita bandingkan dengan koalisi Jokowi yang malam ini sudah ada sekjennya.
Ya jelas sih sebenarnya kalau kita bandingkan dengan koalisi Partai Jokowi kan selama ini mereka kan di pemerintahan ya.
Sedangkan kita kan kalau bisa dibilang selama ini yang kita jalan bareng kan dengan Gerindra dengan PKS lah.
Baru terima kasih kemarin Demokrat menyatakan untuk bisa.

Tentunya kan platform ini kan harus kita.

Belum lagi nanti kan PAN.
Pan kan posisinya juga sekarang kan mungkin ya kita lihat juga masih ada wait and see lah.
Tapi kita harapkan, kita yakini juga bisa bergabung ke koalisi kami.
Tapi pertemuan empat partai politik pendukung Prabowo ini akan berlangsung dalam waktu dekat atau tidak?
Ya, akan berlangsung dalam waktu dekat.
Karena kan kalau kemudian kita membaca gestur begitu misalnya PAN baru akan memutuskan berada dalam koalisi setelah tanggal 5.
lalu pks dia akan merasakan mengapa dan juga saya juga berpikir ya
Demikian setelah ada pertemuan Majelis Syuronya.
Ya, kita hormati masing-masing partai dalam konteks mekanisme internal ya.
Tapi kan kalau kita bisa lihat dari gestur dan lain sebagainya sudah jelas ini.
Porosnya kan sudah jelas ini.
Poros petahana gitu Pak Jokowi dan poros Pak Prabowo kan.
Sudah nggak mungkin ada magnitude lain yang akan menjadi poros ketiga misalnya kan.
Karena Demokrat juga sudah menyatakan bergabung.
Hanya tinggal ya namanya apa namanya perpaduan ini kan semua menimbang.
Satu sama lain, dan tentunya konsepsi besar ini paling tidak kita inginnya ada sebuah gagasan yang ingin kita tawarkan ke masyarakat.
Oke, Bang Riko, melihat kemudian gestur politik yang dilakukan oleh dua poros ini.
Gimana? Perbandingannya gimana nih?
Jadi kalau saya boleh mentafsirkan ya.
Ini sebenarnya poros Jokowi versus poros ganti presiden.
Jadi Prabowo itu adalah kekuatan utama di dalam arus itu.
Yang harus disadari oleh kawan kawan di dalam koalisi Jokowi.
Ini sebenarnya yang mereka lawan.
Ini sekarang bukan lagi gerakan politik ansih.
Bukan lagi gerakan politik saja.
Tetapi ini sudah menjelma menjadi gerakan sosial.
Karena ketidakpuasan yang terjadi secara masif.
Kalau kita lihat di data survei kita.
Oke, kita akan tampilkan.
Sama-sama data survei Median.
Jadi data tentang itu.
Kita tanyakan misalnya menurut Anda.
Apakah sebaiknya Pak Jokowi ini tetap menjabat ya di periode kedua.
Atau diganti oleh tokoh yang lain.
Ternyata dari survei yang kami lakukan.
Itu mengalami peningkatan jumlah orang yang menyatakan ingin mengganti presiden.
Ingin mengganti presiden.
Jadi kalau pada survei sebelumnya.
Ya, pie chartnya itu beberapa bulan yang lalu.
Itu di angka kurang lebih 40.
Sekarang itu angkanya kurang lebih 45.
Bisa dilihat sini ya, 43.
empat puluh empat persen ya
Berarti size orang yang ingin mengganti presiden itu besar.
Itu kita juga tanyakan tentang popularitas hashtag ganti presiden 2019 ya.
Dan ternyata pada saat kita bertanya itu kepada.
Itu ternyata orang yang menyatakan setuju.
Jadi ini pembelahan apa namanya gerakan sosial melawan apa namanya kubu Pak Jokowi.
Ini sudah terbentuk dan sebenarnya kita melihat menemukan momentumnya.
Alasan-alasannya karena dua hal tadi.
Satu alasan keterancaman secara identitas.
Kegelisahan terhadap situasi ekonomi.
Nah, kita melihat di kubu yang merepresentasikan gerakan ganti presiden 2019 ini adalah sosok yang namanya Pak Prabowo.
Dengan motor utamanya itu Partai Gerindra.
Nah, kalau kita melihat pertemuan pertemuan.
Kalau saya menyebutkan ini pertemuan-pertemuan bilateral ya.
Kalau kita ungkapkan antara misalnya Gerindra dengan PKS.
Kemudian Gerindra dengan PAN.
Ini kan masih pertemuan.
Belum berupa pertemuan yang sifatnya multilateral.
Artinya empat empatnya misalnya itu datang kemudian bicara di satu tempat.
Karena memang ini saya katakan tadi.
Problem yang menghinggapi di kubu Jokowi.
Tadi saya singgung sedikit kalau memang kubu Jokowi memang benar benar tidak ada sama sekali tarik menarik kepentingan.
Seharusnya Pak Jokowi sudah mengumumkan dari sekarang cawapresnya siapa.
Tidak usah menunggu nunggu lagi.
Oke, Bang Martin.
Tidak ada, kalau memang betul tidak ada apa tarik menarik itu ya.
Bang Martin, silakan menanggapi.
Ya pertama ya, saya mengucapkan kepada teman-teman di Gerindra dan di koalisi oposisi lah katakan.
Semoga sukses koalisinya bisa ketemu.
Nah, kedua kalau dari sisi survei ya kita melihat survei dari berbagai lembaga survei ya.
Dan saya rasa Median bukan satu-satunya survei yang kita baca.
Dan juga survei-survei lain yang terkait dengan kepuasan publik.
Dan itu bisa kita bahas nanti secara utuh.
Nah, yang ketiga, saya pikir kapan Pak Jokowi mengumumkan, ya tentu kan kita juga harus melihat bagaimana komposisi lawan dan dinamika politik ke depan.
Kan semua kartu kita harus perhitungkan.
Ibarat kita main kartu, tidak mungkin kita mengeluarkan kartu kita sebelum kita bisa membaca arah permainan dari lawan.
Jadi bukan berarti sudah tersimpul satu atau dua nama, tapi Pak Jokowi sudah memegang opsi-opsi itu.
Dan kita menyerahkan kepada beliau untuk memilih opsi yang terbaik, ya, melihat perkembangan ke depan.
Jadi saran dari Bung Riko untuk bisa diumumkan sekarang kan juga gimana gitu ya kan dia.
Emangnya kita sebodoh itu kan nggak juga lah.
Momennya kira-kira akan kapan itu, Bang Martin, pengumuman?
Terserah Pak Jokowi.
Terserah Pak Jokowi yang terbaik kapan beliau mengumumkan.
Dan kita kan masih punya tenggat waktu sampai.
Saya nggak salah.
enam belas atau kalau saya enggak salah ya
Tapi ini artinya bukan tidak yakin ya dengan cawapresnya ya?
Oh, bukan nggak yakin.
Bukan nggak yakin, tapi kan ada beberapa opsi yang sudah ada di kantong Pak Jokowi.
Dan kita melihat perkembangan ke depan.
Dan lucunya kenapa ditanyakan ke kita yang kita tidak ada persoalan.
Kan di sebelah yang justru belum tahu siapa coba capresnya sebelah itu.
Kalau kita paling nggak capresnya udah jelas Pak Jokowi.
Terserah Pak Jokowi.
Memang belum pasti capres Prabowo ini?
Ya, saya rasa Bung Martin nggak menyimak mungkin tadi diskusi kita ya.
Tapi tentunya ya masing-masing pihak punya strategi.
Dan saya rasa kita hargai juga.
Tapi yang terpenting bagi koalisi penantang Pak Jokowi sekarang adalah bagaimana membuat suatu konsep untuk bisa men-challenging apa yang sudah dilakukan Pak Jokowi saat ini.
Bagus.
Hal-hal itu yang saya rasa lebih kontekstual.
Dan tentunya persoalan persoalan ekonomi yang dirasakan masyarakat ini kan tentu harus kita.
Berikan solusi secara terukur lah.
Kita juga tidak ingin kontestasi pemilu 2019 ini menjadi kontestasi yang minim gagasan.
Yang minim program.
Kita inginnya lebih dalam lagi.
Dan kemarin kita sudah bertemu dengan Pak Prabowo dan Pak SBY itu membahas hal tersebut.
Tapi kan kemudian selain gagasan ada juga langkah langkah politik begitu yang dilakukan oleh pihak pihak yang berada di sekitaran capres cawapres gitu.
Nah, saya ingin tanya itu, tapi kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Jadi sebetulnya kan kalau memang katanya kan kita ingin beradu gagasan.
Tapi kemudian gestur yang dilakukan, gestur politik yang dilakukan oleh orang-orang atau para politisi yang berada di sekitar capres cawapres itu tidak mencerminkan itu sebetulnya.
Ya itu kan sekali lagi kan asumsi kan.
Tapi kan yang selalu kita bangun misalnya hashtag ganti presiden 2019 itu apakah itu bukan suatu gagasan?
Itu kan jelas suatu gagasan kan yang kita sampaikan ke masyarakat.
Dan itu sudah seperti tadi survei Bung Riko bilang, trennya juga makin meningkat.
Dan itu artinya de facto bahwasannya dukungan terhadap masyarakat.
Terhadap penantang petahana gitu kan begitu.
Begitu luas ya, seperti itu.
Oke. Bang Martin ingin menanggapi?
Ya saya sih sedih aja kalau hashtag ganti presiden itu adalah sebuah gagasan.
Itu kan biasa-biasa aja.
Ya kalau biasa-biasa aja jangan takut lah.
Buktinya kita anti dua ganti presiden di
Saya setuju bahwa ini adalah pertarungan gagasan.
Jadi jangan cuma disurvei aja, kan ini bahaya.
Sekali ilmu pengetahuan kita.
Oke, dan juga misalnya gestur pihak pihak yang berada di kubu Prabowo.
Kemarin ada ijtima ulama yang kemudian memunculkan salah satunya adalah menyodorkan nama capres cawapres.
Iya, jadi gini, jadi Ijtima Ulama ini jangan dikaitkan juga ini ada di kubunya Pak Prabowo.
Itu kan suatu hal yang lahirnya secara bottom up gitu.
Kita juga tidak menduga misalnya Ustadz Abdul Somad.
Apa namanya, disorong untuk menjadi cawapres.
Tentunya juga dengan mungkin para ulama dengan berbagai pertimbangan keilmuan, popularitas dan lain sebagainya.
Tapi itu kita amati sebagai suatu bagian daripada proses demokratisasi yang.
Yang demokratisasi ini kan tidak hanya harus bersumber dari partai dan lain sebagainya.
Atau semua pihak juga berhak mendorong kader-kader terbaik bangsa ini.
Jadi kan masyarakat dibiarkan punya beberapa opsi pilihan, Mbak.
Oke, Bang Martin ingin menanggapi masalah istimewa ulama ini?
Kan bisa datang dari berbagai kalangan. Saya nggak persoalan.
Oke, tapi kan kemudian menghasilkan keputusan atau fatwa begitu ya?
Itu kan capresnya Prabowo.
Saya kira kan boleh boleh aja lah semua mengusulkan.
Tapi itu tidak mengkhawatirkan bagi kubu Jokowi?
Karena capres yang diusulkan kan sebetulnya Prabowo.
Itu kan satu usulan ya, usulan dari teman teman, dari berbagai kelompok, ada dari ulama.
Mungkin nanti ada usulan dari mungkin kelompok kebudayaan, saya nggak tahu apa.
Tapi kan itu biasa-biasanya dalam kelompok-kelompok masyarakat ada usulan.
Oke, tidak mengkhawatirkan sama sekali begitu ya bagi koalisi Jokowi?
Ya kenapa harus khawatir ada usulan? Usulan kan bagus-bagus aja, Mbak. Oke.
Yang nggak boleh kan pemaksaan kehendak. Kalau usulan kan bagus aja.
Kalau saya justru melihat begini, saya mungkin punya perspektif yang agak sedikit berbeda ya.
Jadi ijtima ulama ini terutama saya melihat ini Gerindra dan Demokrat sekarang ini sedang dalam mode damage control.
Kenapa saya bilang damage control? Karena kalau saya menilai ijtima dari ulama ini punya efek yang justru berbalik ya.
Berbalik itu artinya seharusnya koalisi ulama ini, rekomendasi yang dihasilkan oleh forum ulama ini.
Itu adalah rekomendasi yang memperluas cakupan koalisi, bukan mempersempit koalisi.
Nah, kritik saya terhadap rekomendasi yang dihasilkan oleh ulama ini itu adalah seperti ini menjelma menjadi satu partai baru.
Itu kan sama saja kita melihat kalau rekomendasi yang dihasilkan kemarin itu sama saja kita melihat.
Wahai Pak Prabowo begitu, Anda berpasangan sajalah dengan PKS.
Kemudian Anda tidak perlu berpasangan dengan PAN, Anda tidak perlu berpasangan dengan Demokrat.
Nah, seharusnya forum ulama ini mereka menjadi katalis yang menjadi tempat meluasnya dukungan terhadap koalisi oposisi.
Seharusnya mereka bisa fokus hanya misalnya di variable kandidat pendamping Pak Prabowo misalnya.
Atau mereka juga menyebutkan, disebutkan dong seluruh orang-orang yang karena kan seharusnya forum ini mampu menangkap juga.
Aspirasi dari masyarakat kan begitu kan.
Ambillah, sodorkanlah nama ketua ketum-ketum partai politik ya.
Sodorkanlah misalnya AHY, sodorkanlah misalnya Zulkifli Hasan, sodorkanlah misalnya Pak Yusril Iza Mahendra, begitu ya.
Agar koalisi ini semakin meluas, tidak hanya tokoh tokoh PKS saja.
Kalau kita melihat dari data survei juga, yang saya agak bingung, kenapa kok forum ulama ini seakan-akan terpisah dari realitas politik.
Dan apa namanya dukungan real oleh masyarakat.
Kalau kita lihat secara angka misalnya ya.
Tapi apakah kemudian itu nanti akan mempengaruhi persepsi masyarakat terhadap pilihan capres dan cawapresnya?
Kalau pilihan capres dan cawapresnya mungkin tidak akan berubah terlalu banyak ya.
Karena kan ini mood ganti presiden ini sudah terbentuk.
Tetapi apa namanya, rekomendasi yang mereka lakukan.
Yang mereka.
Apa namanya mereka lakukan ini.
Ini justru mempersempit ruang koalisi.
Sehingga pada akhirnya kemarin saya bisa melihat Pak Prabowo misalnya, Pak SBY misalnya.
Mereka semua untuk menenangkan semua peserta koalisi itu.
Berbicara tentang ya apa namanya ya capresnya Pak Prabowo begitu ya.
Cawapresnya diserahkanlah itu ke Pak Prabowo.
Bahkan mungkin misalnya Pak Prabowo.
Beberapa waktu lalu itu sempat mengatakan kalau misalnya ada orang lain di luar saya.
Yang memiliki kapasitas atau yang lebih baik daripada saya ya akan kita dukung.
Kan itu sebenarnya pesan moral yang ingin disampaikan begitu ya.
Bang Riko, terakhir.
Seberapa sentral sebetulnya titik penentuan cawapres dari masing-masing kubu ini akan menentukan
Apa ya, peta koalisi ataupun kekuatan masing-masing kubu ini?
Kalau menurut saya ini ada dua hal yang harus kita hitung.
Yang pertama itu adalah keuntungan elektoral yang akan di apa namanya, ini satu kita bicara dua hal.
Satu, potensi menang.
Yang kedua, gain yang akan didapatkan oleh peserta koalisi.
Kalau Anda bicara peluang menang, maka secara angka elektabilitas ya, itu pasangan dari kubu penantang itu AHY itu.

jadi kalau kita lihat

Zulkifli Hasan dan tokoh-tokoh lain seperti Anies Mata, Aher, kemudian HNW.
Nama Pak Salim Segaf itu justru di bawah sebenarnya.
Kalau Anda bicara peluang, maka lihatlah angka angka itu.
Nah, baru Anda bicara yang kedua nih.
Yang kedua, gain apa yang bisa diambil oleh para partai peserta koalisi.
Kalau mereka tidak memiliki cawapres yang ada.
Yang diwakili di dalam koalisi itu, maka sekarang pertanyaan selanjutnya, bagaimana caranya saya bisa menang pileg kalau saya tidak punya cawapres?
Kita akan tunggu sama-sama, kita harus tutup dialog ini, Bang Martin.
Kita akan tunggu nanti pengumuman dari Pak Jokowi siapa cawapresnya, karena mau tidak mau itu memang yang sedang ditunggu-tunggu oleh masyarakat saat ini.
Bang Angga, terima kasih juga sudah hadir di CNN Indonesia Prime News.
Bang Riko, terima kasih. Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.